Makasih banyak ya.
Tapi kalau memang lu punya masalah sama mereka,
Lebih baik selesai baik-baik.
Lo perlu gue anterin pulang?
Gue bisa pulang sendiri kok.
Gara-gara harus nolong gue, mungkin urusan lo jadi tertunda.
Cuma mau ngobatin lebam di.
Bukan lumayan.
Lagian dari awal kan gue udah bilang.
Sekarang ini deh.
Kalau memang ini salep kagak mempan untuk ngilangin nyeri di luka lo.
Kita ke rumah sakit ya.
Lagi juga kan udah disalepin.
Ini paling istirahat bentar juga udah oke kok.
Orang gak nyeri-nyeri banget.
Kan gue udah bilang dari awal.
Kok bandel sih?
Lebih baik gue yang babak belur sendirian.
Gue tahu itu rasa sakitnya kayak apa.
Dan gue sebenarnya gak mau ngeliat lo kayak gini.
Gue udah ingetin dari awal.
Lu gak usah ikutin gua.
Karena gue juga udah janji di depan orang tua lo.
Kalau sampai lo kenapa-napa di sini.
Gue gak akan pernah bisa maafin diri gue sendiri.
Ian perhatian banget sama gue.
Sekarang lo udah boleh pulang kok.
Lagi gue juga tinggal istirahat bentar juga.
Ini udah agak sembuh.
Lo gak perlu khawatir.
Yaudah, lo udah boleh pulang kok.
Makasih ya sekali lagi.
Baru kali ini gue diperhatiin orang sampai kayak gini.
Lama-lama gue jadi ngerasa nyaman banget deket sama Ian.
Aku masih gak habis pikir, Kak.
Kenapa kakak bisa kayak sekarang.
Aku benar-benar udah kehilangan sosok Mr. Tiger yang sayang dan lembut sama aku.
Kakak berubah drastis.
Sampai aku gak kenal lagi siapa kakak sekarang.

Sayang, kamu kenapa lama angkat video callnya?
Ini kamu lagi di mana?
Karena aku lihat kamu dijemput sama Dean.
Sayang, kamu baik-baik aja kan?
Iya, es balok aku baik-baik aja kok.
Maafin aku ya, tadi aku gak sempat pamit sama kamu.
Soalnya aku juga gak tahu Kak Deyan tiba-tiba mau datang ke sana.
Kalau feeling aku, dia dapat informasi dari anak buahnya.
Aku video call buat make sure kamu gak apa-apa.
Sebenarnya aku emang lagi sedih sih, Asbalok.
Tadi pas nyampe rumah aku langsung adu mulut sama Kak Deyan lagi.
Dan Kak Deyan tuh hampir nampar aku.
Aku bener-bener gak nyangka es balok keadaan tuh bisa berubah banget sekarang.
Aku gak kenal sama Kak Deyan yang sekarang.
Dan aku kangen banget sama Kak Deyan yang dulu.
Sayang, maafin aku ya.
Ini semua salah aku.
Karena kamu pacaran sama aku, hubungan kamu sama dia jadi hancur.
Es balok, udah ya gak usah dilanjutin lagi.
Ini bukan salah kamu kok.
Anggap aja ini ujian buat kita.
Dan semakin banyak ujiannya, semakin kuat juga cinta kita.
Makasih banyak ya sayang.
Kamu masih kuat dan mau ngejalanin semua ini walaupun sulit buat kamu.
sayang aku gak mau ngejalanin semua ini walaupun sulit buat kamu
sayang aku janji sama kamu
Aku gak mau bikin kamu sedih.
Aku yakin kok es balok, cinta kita pasti bertahan untuk selamanya.
Nanti berkabar lagi ya.
nanti berkabar lagi ya
nanti berkabar lagi ya
Ini.
Wah.
nanti berkabar lagi ya
nanti berkabar lagi ya
nanti berkabar lagi ya
nanti berkabar lagi ya
nanti berkabar lagi ya
nanti berkabar lagi ya
ini emang lokasinya ya
Ini letaknya strategis dan lokasi ini tuh deket dari mana-mana.
Orang-orang sini pasti pakai jasa delivery lu.
Keren banget gak tuh?
Jujur sih, gue suka banget sama ruko ini.
Letaknya juga strategis.
Ya mudah-mudahan harganya pas sih.
Saya sih mau nanya-nanya dulu.
Kalau cocok baru saya sewa.
Oh yaudah, Mas.
Tinggal hubungi aja nomor yang tertera ada di pintu ini ya.
Oke, Mas.

Sekarang motor gue jadi enak banget nih, men.
Asli jadi makin kenceng.
Sumpah anak warrior jago banget ya. Pada nyeting motornya.
Gak mungkin juga si Adel nih nelfon gue kalau nggak ada tujuannya.
Gue lagi gak ada waktu buat dengerin gombalan lo, tau gak sih?
Ya udah kalau lo nggak mau dengerin omongan gua matiin aja HP-nya nih.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan dimatiin dulu dong, Dre.
Gue lagi mau nanya sesuatu nih ke lo.